Presiden Joko Widodo kembali mengingatkan masyarakat bahwa berbeda pilihan politik adalah hal yang wajar.
Jokowi mempersilahkan masyarakat memilih tiga calon presiden.
Nama Prabowo Subianto disebut pertama kali dalam urutan bakal capres di tengah isu indikasi dukungan arah politik yang semakin menguat.
Hal tersebut disampaikan Jokowi dalam sambutannya di pembukaan Jambore Nasional DAI.
Desa Madani Parmusi, Cianjur, Jawa Barat pada Selasa.
Awalnya Jokowi menyinggung suasana politik yang sudah mulai hangat.
Menurutnya hal tersebut harus diantisipasi demi mencegah timbulnya perpecahan.
Jokowi kemudian meminta Parmusi turut memberikan pemahaman soal pemilu.
Dia lantas menyebut nama bakal capres Prabowo, Anies, dan Ganjar untuk bebas dipilih dalam Pilpres 2024 mendatang.